Sekitar 200 bendera merah putih Kamis siang dikibarkan di sepanjang Jalan Malioboro.
Dari mulai perempatan Tugu Palputi hingga perempatan kilometer 0.
Bendera dipasang oleh para pedagang kaki lima Malioboro.
Selain sebagai momentum memperingati HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-76.
Juga sekaligus sebagai dorongan semangat bagi sesama pedagang kaki lima Malioboro.
Yang saat ini terpuruk akibat pandemi COVID-19.
Ya, kami kibarkan bendera merah putih di sepanjang Jalan Malioboro.
Ingin menyemangati teman-teman komunitas di Malioboro.
Dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini yang terus berkepanjangan.
Dan juga diberlakukannya PPKM darurat Jawa dan Bali.
Yang akan rencana berakhir tanggal 19 Agustus besok.
Supaya teman-teman tetap optimis, tetap punya rasa semangat.
Untuk terus berkarya, untuk terus berjuang untuk bangsa Indonesia ini.
Supaya bisa cepat bebas dari pandemi COVID-19.
Gerakan yang diikuti 14 komunitas pedagang Malioboro ini.
Mengeluhkan kebijakan PPKM yang memukul perekonomian rakyat kecil.
Yang menggantungkan hidup dari pendapatan harian.
Dengan adanya semangat kebangsaan merah putih.
Ya, semoga pedagang-pedagang yang ada di Malioboro cepat bangkit lagi.
Sempat berjualan lagi dengan adanya semangat ini.
Semoga teman-teman bisa kembali berjualan.
Selain memasang bendera merah putih,
Perwakilan PKL juga membacakan sejumlah maklumat di halaman gedung DPRD DIY.
Mereka meminta agar pemerintah Kota Yogyakarta dapat membuka penuh akses ke kawasan Malioboro.
Yang selama ini dibatasi akibat PPKM.
Menurut PKL, dibukanya akses ke kawasan Malioboro.
Merupakan salah satu cara untuk menumbuhkan sedikit harapan.
Agar pendapatan para PKL yang selama ini kesulitan berjualan.
Akibat sepinya wisatawan dapat pelan-pelan ditingkatkan.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.